PT Bank Rakyat Indonesia mampu membuka kuartal pertama tahun 2022 dengan cemerlang pada 3 bulan pertama tahun 2022.
Di tengah kondisi ekonomi yang terus bangkit dan beranjak pulih dari pandemi.
Menjadi 1.650,28 triliun rupiah. Tentunya.
Direktur Utama BRI Sunarso.
Mengungkapkan, pencapaian laba BRI tak lepas dari pulihnya perekonomian nasional.
Serta menggeliatnya aktivitas pelaku usaha mikro kecil dan menengah atau UMKM.
Yang merupakan kegiatan bisnis utama BRI.
Menjadi sebesar 1.075,93 triliun rupiah.
Pertumbuhan tersebut lebih tinggi dibandingkan dengan penyaluran kredit. Tapi intinya kita akan melakukan kita akan
Capital Adequacy Ratio CAR itu 24,61%. Kalau melihat ini rasanya kita tinggal mematrikan bahwa antara faktor eksternal dan internal gitu.
Dan internal kita cukup sehat, cukup kuat.
Sementara dalam menyambut libur Lebaran,
BRI siap memberikan pelayanan terbaik selama 24 jam dan 7 hari melalui layanan mobile banking yakni BRImo.
BRI juga sudah menyediakan uang tunai sebesar 46,85 triliun rupiah.
Untuk mendukung transaksi tunai masyarakat selama libur Lebaran.
2022. BRI menyiapkan uang tunai ya 46,85 triliun rupiah ya. Ini untuk Lebaran tahun ini.
Dan ini merupakan antisipasi kita untuk menghadapi lonjakan transaksi.
Mengingat kita tahu bahwa larangan mudik telah dicabut pemerintah setelah 3 tahun kita sudah mulai jarang mudik.
Selain itu juga BRI menyediakan layanan terbatas Idul Fitri di unit-unit kerja operasional BRI.
Yaitu mulai tanggal 30 April, 4 Mei, dan 7 Mei 2022 ini di 196 unit kerja operasional.
Di seluruh Indonesia.
Selain itu juga. Direktur Utama BRI Sunarso menjelaskan.
Kita memastikan bahwa corporate culture adalah bagian daripada strategi. Keberhasilan BRI dalam menyalurkan kredit di atas rata-rata industri perbankan nasional.
Diiringi manajemen resiko yang baik.
Hal tersebut tercermin dari rasio NPL BRI secara konsolidasian.
Angka ini tercatat menurun dibandingkan NPL periode yang sama tahun lalu.
Sunarso optimis di tahun 2022 ini.
BRI mampu mendapat 5 juta nasabah ultramikro baru.